Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mengingatkan seluruh kadernya untuk tidak melakukan manuver politik serta bermain dua kaki jelang pemilu 2024.
Megawati bahkan akan mengancam memecat kadernya jika masih bermanuver.
Megawati juga mengingatkan hanya dirinya selaku ketua umum yang boleh menentukan nama calon presiden yang akan diusung PDIP pada Pilpres 2024.
Untuk pengulasnya lebih dalam, saya sudah bersama Hoirul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Kami juga sudah menghubungi DPP PDI Perjuangan, namun hingga dialog ini dilaksanakan, pihak DPP PDIP masih belum ada yang bisa bergabung dalam dialog sore ini.
Mas Umam, selamat sore.
Selamat sore, Mas Reza. Iya.
Tadi kita sudah lihat pada siang ini ada pidato dari Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri, pembukaan pada Rakernas PDIP tadi cukup keras.
Kita akan ulas satu persatu.
Yang pertama, Megawati menegaskan hubungannya dengan Presiden Jokowi baik-baik saja, tidak pernah ada masalah.
Anda melihatnya seperti apa nih?
Menganalisa hubungan antara Megawati dan juga Joko Widodo melalui pernyataan tadi.
Ya, Mas Reza, saya pikir memang tidak ada satu pola konfrontasi yang cukup serius antara Bupati dengan Presiden Jokowi secara personal.
Tetapi bagaimana kemudian keduanya mencoba untuk mempersepsikan kepemimpinan nasional 2024 mendatang, memang tentu ada perbedaan di sana.
Nah, perbedaan itulah yang kemudian di.
Oleh sejumlah pihak memunculkan sejumlah spekulasi bahwa ada kerenggangan hubungan antara Presiden Jokowi dengan Ibu Megawati.
Dan hal itu kemudian dikonfirmasi misalnya oleh sikap yang sangat luar biasa dari Bu Mega.
Yang menunjukkan kemarahan hari ini dengan menyampaikan kata out sebanyak 4 kali.
Dan disampaikan dengan intonasi yang sangat tegas.
Sebagai ekspresi kekecewaan.
Kemarahan terhadap elemen elemen di internal PDIP yang mencoba manuver di luar batas kendali dari otoritas kewenangan tertinggi Ketua Umum PDIP itu sendiri.
Oleh karena itu tentu semua ditampilkan oleh Presiden, oleh Bu Mega, konfirmasi memang tidak ada persoalan.
Dan tidak ada kerenggangan secara personal.
Tetapi kemudian bagaimana banyak mempersepsikan.
Kepemimpinan nasional, saya pikir ada dinamika cukup menarik.
Oke, berarti bisa dibilang memang perbedaan pendapat kecil saja begitu antara Jokowi dengan juga Megawati begitu ya?
Ya, perbedaan kecil tetapi ini hal teknis bermakna strategis.
Artinya pandang beda dari seorang presiden yang kemudian patut diduga misalnya jadi kreatif dihadirnya koalisi Indonesia Bersatu.
Yang seolah olah kemudian.
Mencoba memfasilitasi hadirnya satu nama yang tadi mencoba ya mendapatkan sorotan yang cukup signifikan dari Bu Megawati.
Dikatakan tidak boleh bermanuver, kemudian tidak boleh hanya kemajuan ya.
Yang seolah olah kemudian berpotensi melangkahi otoritas kewenangan dari ketua umum PDIP.
Dan itu sebenarnya mengkonfirmasi bahwa ada persoalan serius di sini.
Kalau misal kita coba pahami itu sebagai
Statement yang diarahkan kepada Pak Ganjar.
Maka sebenarnya ini mengkonfirmasi ada persoalan serius di sana.
Nah, bisa atau tidaknya misalnya kemudian Pak Ganjar nanti maju ke depan kontestasi pilpres.
2024, saya pikir akan ditentukan oleh aspek yang sangat bertentangan, yaitu konstelasi elektoral di tingkat elit dan juga konstelasi elektoral di tingkat massa.
Betul memang di elektabilitas Pak Ganjar berhasil misalnya meningkatkan elektabilitas di level massa.
Tetapi ternyata ada persoalan misalnya bagi beliau untuk melakukan konsultasi elektoral di tingkat elit.
Kalau ini dua aspek tidak bertemu, maka kemudian akan berpotensi menjadi ganjalan yang cukup serius bagi seorang Ganjar Pranowo untuk maju dalam kontestasi pemilu.
Atau Pilpres 2024 mendatang.
Jadi yang bisa dilakukan kalau misal melihat dari gesture yang disampaikan oleh Bu Mega tadi, ya bagaimana kemudian mampu menyeimbangkan antara kaki elektoral di tingkat massa dan juga di tingkat elit.
Kita ada persoalan serius dengan Ganjar Pranowo.
Mas Umam, berarti bisa dibilang berkali-kali dengan nada yang begitu tegas begitu ya.
Ibu Mega tadi berbicara mengenai manuver atau tidak boleh berdua kaki begitu ya.
Ini berarti ada sinyal bahwa ada masalah internal dari pihak mereka atau seperti apa?
Ya, saya pikir itu mengkonfirmasi.
Konfirmasi bahwa ada komunikasi yang terputus antara dengan pihak-pihak yang patut diduga.
Bermanuver.
Untuk menggalang kekuatan, menggalang dukungan.
Dan ini kemudian yang potensi misalnya memunculkan kekecewaan dari elit di PDIP.
Itulah kenapa awal ya istilah kemajuan, kemelinti, kemudian pemimpin medsos itu kemudian dilakukan serangan itu secara bertubi-tubi.
Dan tentu serangan itu bukan berdiri sendiri.
Ada asbabul wurud yang kemudian melatar belakangi semua itu.
Nah, oleh karena itu.
Apa yang ditegaskan oleh tadi.
Seluruh elemen di dalam PDIP untuk tetap berada di bawah kontrol kendali Ketua Umum Ibu Megawati.
Tentu ini menjadi keunikan tersendiri.
Dalam konteks ini, ini representasi dari karakter demokrasi terpimpin.
Yang sebenarnya demokrasi terpimpin itu tidak ada dalam hasanah.
Literatur demokrasi mana pun.
Demokrasi adalah demokrasi.
Kemudian dimonopoli oleh satu otoritas tertentu.
Tetapi bagaimanapun juga inilah salah satu karakter yang sudah dilegalisasi sebagai bagian dari konstitusi partai.
Dan kalau misal dilegalkan dalam konteks konstitusi partai, ya semua elemen di dalamnya harus mengikuti aturan main tersebut.
nah oleh karena itu saya pikir di level ini menjadi contohnya
Pikir di level ini menjadi cukup.
Clear, semua elemen harus mendisiplinkan dirinya atau akan didisiplinkan oleh infrastruktur partai yang sudah berjalan selama ini.
Oke, baik, pesannya loud and clear begitu ya, begitu jelas dijelaskan di sana.
Dan Mas Umam, ini kalau misalnya kita melihat secara keseluruhan begitu ya, dalam arena Rakernas ini memang kan terlihat ada Ganjar Pranowo,
Serta ada juga Ketua DPP PDIP Bambang Wuryanto yang melakukan salam komando.
Mereka kan selama ini dikenal nggak akur.
Ini menunjukkan bahwa memang Megawati telah menengahi perseteruan mereka atau seperti apa? Anda melihatnya seperti apa?
Ya, saya pikir pola relasi antar elit itu memang sering kali unpredictable.
Terutama dalam panggung politik.
Sesuatu yang istilah kita yang sering kali kemudian berpuncak pada gegeran politik, tapi kemudian endingnya gergeran.
Kenapa bisa terjadi gergeran? Ya sering kali karena ada negosiasi, ada komunikasi yang kemudian bisa menjembatani komunikasi.
Persoalan tersebut.
Tetapi apakah kemudian salam komando antara Pak Ganjar dengan Pak Bambang Wuryanto atau Pak Bambang Pacul pada kesempatan Rakernas PDIP tadi?
Kemudian menjadi indikator.
Bersatunya elemen yang selama ini bertentangan tersebut belum tentu.
Artinya tentu dibutuhkan upaya dari elemen elemen tertentu dalam konteks ini tentu dari Pak Ganjar Pranowo.
Untuk kembali kepada rel kepartaiannya.
Supaya kemudian tidak dinilai langkah yang offside, yang kemudian kemajon, yang kemudian dalam konteks ini menyinggung ego atau yang menjadi concern dari Bu Mega.
Berkali-kali Mas, bahwa Bu Mega memiliki kepemimpinan dengan corak yang cukup unik.
Seringkali kalau melihat kadernya yang dinilai kemajuan, sering kali memiliki sikap yang sangat tegas.
Itu tergambar misalnya di pilkada, maaf.
Pilkada Jawa Tengah, sebelum Pak Ganjar Pranowo diturunkan dari DPP kemudian dicalonkan di Jawa Tengah.
Ada satu nama, namanya misalnya Ibu Rustriningsih, kader PDIP.
Mengkonsolidasikan basis kekuatan untuk waktu itu beliau adalah wagub dan mau maju untuk di level gubernur.
Tetapi karena dinilai kemajuan dan akhirnya kemudian tidak mendapatkan restu dari PDIP.
Dan akhirnya Pak Ganjar lah kemudian yang diutus untuk turun di Jawa Tengah.
Artinya apa? Ada jurisprudensi yang cukup.
Kalau elemen elemen di dalam partai misalnya dalam konteks ini PDIP.
Tidak mengikuti aturan konstitusi partai, maka mekanisme yang dijalankan sudah cukup jelas.
Dan saya pikir yang disampaikan Bu Mega tadi adalah yang cukup clear, loud and clear bagi siapa pun.
Untuk tidak bermain dua kaki, untuk tidak bermanuver, dan ingat.
Manuver ini tentu bukan hanya di.
Perlihatkan dari elemen tokohnya, tetapi termasuk juga para relawan-relawan yang begitu masif.
Mengkomunikasikan, mempromosikan melalui berbagai macam platform media sosial.
Sebagai bentuk pendeklarasian itu kalau misal kemudian terus dilakukan.
Maka akan justru gradasi dengan atau basis dukungan di internal partainya.
Nah, oleh karena itu yang bisa dilakukan ya bersikap disiplin.
Atau akan dilimkan oleh konstitusi partai.
Oke, betul. Beberapa waktu belakangan kita sering melihat tuh.
Ada spanduk dan juga deklarasi-deklarasi begitu ya.
Tapi yang di sini bisa dibilang bahwa ketegasannya sudah jelas ketika memang tidak sesuai dengan ADART yang ada.
Berarti bisa dihempaskan begitu ya.
Tapi kalau kita bahas mengenai pidatonya lagi begitu ya Mas.
Dalam pidatonya kan Megawati juga menegaskan bahwa dirinya sebagai ketua umum memiliki hak prerogatif begitu.
Hanya dia yang bisa menentukan capresnya nanti.
Nah, pernyataan ini kira-kira ditujukan ke siapa?
Apakah memang ke Presiden Jokowi yang sebelumnya sempat menyinggung di Rakernas Projo lalu begitu?
Tentu statement ini bersayap ya, sayap dan berpotensi memiliki spektrum serangan berbagai elemen.
Bisa mengarah ke Pak Ganjar, bisa mengarah ke misalnya.
Inisiatif politik berada di lingkaran presiden.
Bisa juga ke sejumlah titik relawan seperti Projo dan lain sebagainya.
Tetapi patut diingat, kalau misal drama ini terus kemudian di-maintain, dimunculkan.
Pada saat yang sama ini juga bisa berpotensi misalnya.
Jaga sekaligus mengkonsolidasikan elektabilitas Pak Ganjar Pranowo misalnya.
Ada karakter melodramatik di antara masyarakat kita.
Yang kemudian kalau misal melihat apa yang tadi ditampilkan dalam suasana Rakernas tadi.
Dengan wajah tegang Bu Mega.
Sikap keras yang disampaikan oleh Bu Mega sebagai arahan ketua umum partai.
Seolah olah kemudian nanti bisa di maintain misalnya.
Pak Ganjar Pranowo orang biasa.
Kemudian dihadapkan kepada partai.
Yang kemudian anggap tidak mendengarkan aspirasi rakyat.
Nah, situasi seperti ini berpotensi memunculkan berbagai kemungkinan.
Termasuk konteks masyarakat kita yang melodramatik.
Berpotensi misalnya kemudian ini menjadi drama yang apakah ini benar?
Didesain sedemikian rupa.
Untuk memberikan pelajaran kepada beliau.
Atau justru dipertahankan untuk menjaga elektabilitas.
Kemudian endingnya nanti.
PDIP misalnya akan mengangkat Ganjar Pranowo di kontestasi Pilpres 2024 mendatang.
Nah, oleh karena itu ini yang kemudian perlu dicermati.
Apakah ini memang sebuah drama yang
Ataukah memang sebuah drama yang by design secara politik?
Tetapi terlepas dari itu,
Semua pihak tentu menghormati konstitusi partai, aturan partai.
Karena mereka memiliki kedaulatan masing-masing.
Dan aturan itu sudah.
Jelaskan dan baik oleh Bu Megawati.
Dan siapa pun yang berada di lingkungan internal mesin politik PDIP.
Mau tidak mau, tidak ada pilihan lain.
Selain di aturan konstitusi partai tersebut.
Oke, berarti ini bisa dibilang akan menjadi kekuatan besar juga untuk Ganjar Pranowo.
Jika ini terus-terusan diulang bisa menaikkan survei.
Karena kalau kita lihat survei beberapa waktu belakangan kan.
Memang selalu masuk dalam tiga besar top of mind begitu ya, Mas?
Ya, bisa jadi. Bisa jadi.
Artinya dengan karakter masyarakat kita yang begitu mudah disentil rasa ibanya.
Tanpa kemudian coba misalnya bersikap kritis, bersikap rasional.
Apa capaiannya, apa narasi yang diusung.
Nah, aspek-aspek yang bersifat melodramatik tersebut.
Seringkali kemudian mengubah orientasi sekaligus preferensi politik masyarakat kita.
Tentu potensinya bisa beragam.
Tapi bagaimanapun juga elektabilitas itu adalah hanya satu variable.
Tetapi maju tidaknya seorang tokoh tetap ditentukan misalnya oleh dukungan real partai politik.
Kalau elektabilitas tetapi tidak mendapatkan tiket dari partai.
Maka akan mengalami bubble.
Artinya mengembang, mengempis, hilang begitu saja.
Tetapi kalau misal kemudian ada figur yang berharap didukung.
Tetapi tidak mengikuti aturan mekanisme partai yang dibutuhkan, sama saja.
Kemudian menantang arus dan itu adalah political suicide atau politik bunuh diri.
Yang justru bisa berakhir konyol dalam proses politik menuju 2024.
Mas Umam, tadi Megawati kan juga menyinggung soal partai yang sombong begitu ya.
Tapi kalau kita lihat beberapa hari sebelumnya.
Di Rapimnas Nasdem, Ketua Umum Nasdem Surya Paloh kan sempat menyinggung kesombongannya dalam berpartai begitu.
Apakah ini bisa dimaknai saling balas sindiran atau seperti apa?
Saya tidak ingin berspekulasi apakah statement Pak Surya Paloh kemarin itu diarahkan kepada PDIP atau tidak.
Dan kemudian statement dari Bu Mega tadi diarahkan kepada Pak Surya Paloh atau tidak.
Tentu kalau kita mereka reka, ini ada komunikasi secara tidak langsung.
Yang seolah-olah ini nyambung.
Tapi meskipun kita persepsikan nyambung, meskipun ini logik, tapi belum tentu faktual.
Nah, oleh karena itu saya tidak ingin berspekulasi di sana.
Tapi kalaupun itu terjadi, ini kemudian potensi menjadi sebuah peta baru tentang potensi koalisi menuju 2024 mendatang.
Apakah kemudian memunculkan resistensi misalnya antara PDIP.
Dengan Nasdem.
Kalau misal kemudian ternyata memang ada persoalan serius, maka akan terjadi.
Maka kemudian misalnya Nasdem berpotensi membentuk arus koalisi baru.
Misalnya bersama Demokrat dan mengusung narasi perubahan.
Berbeda dengan apa yang disampaikan oleh pemerintah selama ini.
Dan ya, dalam konteks politik semuanya itu memungkinkan untuk terjadi.
Tetapi memang cukup unik karena narasi yang disampaikan tadi.
dia kan tadi cukup nyambung ya
Tetapi sekali lagi sesuatu yang logik, rasional, belum tentu dia faktual.
Oke, baik Mas Umam, ini kalau kami kutip dari detik.com.
Ini ada PDIP berbicara soal kemungkinan bahwa calon presiden perempuan untuk maju di 2024 nanti.
Ini merupakan sinyal semakin kuat PDIP akan mengusung Puan Maharani atau seperti apa Anda melihatnya?
Saya pikir Mbak Puan.
Ini waktu yang tepat bagi Mbak Puan untuk menunjukkan kapasitas kepemimpinannya.
Karena bagaimanapun juga.
Dia butuh waktu untuk mengkonsolidasikan basis dukungan.
Dan itu harus dibuktikan dalam kontestasi kepemimpinan nasional.
Jadi kalau misal kemudian konteks ini upaya afirmasi politik perempuan.
Saya pikir Mbak Puan untuk kemudian melakukan afirmasi itu dengan membuktikan.
Untuk maju dalam kontestasi Pilpres 2024 mendatang.
Saya pikir itu angka yang cukup menggiurkan.
Dan semua partai di level tengah maupun medioker.
Tentu nanti bagaimana sih keputusan dari PDIP itu sendiri.
Oleh karena itu, jika kemudian Mbak Puan misalnya memiliki komitmen.
Dan juga kesempatan maju dalam 2024 mendatang.
Saya pikir ini sebuah dinamika yang cukup menarik.
Tentu ini akan mengeksersais kapasitas kepemimpinan yang bersangkutan.
Tinggal nanti kita lihat layak di dengan siapa dalam simulasi kepemimpinan.
Bagaimana kemudian visibilitasnya untuk memenangkan pertarungan.
Tentu harus diukur secara detail.
Elektabilitas tidak menjadi ukuran utama.
Karena bagaimanapun juga.
Dukungan untuk mendapatkan dalam kontestasi pilpres adalah yang utama.
Dan kemudian bagaimana infrastruktur partai bisa berjalan.
Itu adalah faktor selanjutnya yang akan menentukan kemenangan dari seorang tokoh.
Jadi saya berharap kemudian memang perlu narasi afirmasi perempuan.
Sudah waktunya Mbak Puan.
Untuk maju dalam kontestasi Pilpres di 2024.
Baik, kita akan melihat nanti bagaimana jalan dari Rakernas PDIP di Jakarta.
Karena sekarang baru hari pertama begitu, kita akan tunggu bagaimana hasilnya nanti.
Terima kasih Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Hoirul Umam sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.